Kita beralih ke informasi selanjutnya, kebiasaan masyarakat yang kurang peduli lingkungan dan kesehatan.
Diakui menjadi salah satu pemicu merebaknya wabah gizi buruk dan komplikasi penyakit seperti campak, malaria, hingga pneumonia di Kabupaten Asmat, Papua.
Namun kondisi itu bukan tanpa sebab.
Minimnya pengetahuan tentang kesehatan dasar bagi masyarakat serta ketiadaan tenaga medis yang memadai membuat penyebab kasus ini masih terjadi.
Metode pengobatan tradisional masih dijalankan oleh sebagian besar masyarakat Asmat, mulai dari penggunaan bahan alam hingga acara ekstrim.
Sekarang baru muncul satu dua kali yang muncul.
Biasanya sagu baru digosok pada badan, ya, terus tempat ini dibersihkan, ya, supaya tidak terlalu berkembang begitu, dia mengurangi itu penyakitnya itu.
Juga ya daun gatal itu lain sedikit apabila kalau bengkak atau kepala sakit.
Kalau untuk bengkak lain ada daun lagi untuk mengurangi bengkak.
Atau tersentuh oleh kayu. Nah, ini ada obat tersendiri.
Kondisi ini bukan tanpa sebab.
Mereka kekurangan tenaga medis.
Sosialisasi tentang pentingnya hidup sehat juga.
Belum berjalan sesuai standar kesehatan.
Mereka marah juga, Bapak tahu apa begitu.
Justru kami mau tahu persisnya bagaimana untuk bantu melayani pihak yang sakit ini supaya dia bisa sembuh.
Tapi tidak dikasih tahu.
Tidak dikasih tahu.
Oh, malah Bapak dibilang tahu apa begitu?
Kami perlu belajar.
Tapi tidak dikasih ajar? Tidak.
Kadang-kadang dikasih saja begitu.
Tapi kadang-kadang marah.
Kadang-kadang mereka berusaha ya, berusaha supaya sembuh dari penyakit.
Tapi ternyata mungkin pemanfaatan obat itu sendiri dari si pasien.
Mungkin kadang-kadang saya lihat mereka terima obat, tapi tidak minum.
Pemerintah daerah tidak menampik kondisi ini dan berjanji akan segera memperbaikinya.
Memang akses untuk dapatnya susah memang.
Khusus untuk dokter spesialis.
Dokter umum saja kita juga, kita punya puskesmas 6.
Kita baru punya dokter.
Sembilannya belum ada dokter di puskesmas.
Sesulit apa pun kendala yang dihadapi, pemerintah tetap memiliki kewajiban untuk mencari solusi jangka panjang yang komprehensif.
Agar masyarakat Asmat lebih peduli terhadap kesehatan secara menyeluruh.